Meski diprotes sejumlah pihak, mengonsumsi daging anjing dipandang sebagai bagian dari budaya di sejumlah daerah di Indonesia.
Jawa Tengah menjadi salah satu daerah di tanah air yang disorot karena mengonsumsi daging anjing.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pernah mengatakan setiap tahunnya ada lebih dari 13.000 ekor anjing yang dijagal demi memenuhi permintaan konsumen.
Salah satu daerah yang cukup tinggi konsumsi daging anjing di Jawa Tengah adalah Solo dan sekitarnya.
Dog Meat Free Indonesia atau DMFI menyebut terdapat 100 lebih warung olahan anjing di Solo Raya. Ya.
Maraknya konsumsi daging anjing membuat banyak LSM, terutama LSM pencinta hewan, memberikan protes dan juga mengeluarkan ajakan untuk berhenti mengkonsumsi daging anjing.
Karena pada dasarnya anjing bukanlah hewan ternak pedaging untuk dikonsumsi.
Anjing-anjing di belakang saya ini merupakan anjing-anjing yang berhasil diselamatkan oleh Jaan, yaitu LSM pencinta hewan dari rumah peternak.
Mereka diselamatkan hanya 1 jam sebelum dieksekusi di rumah jagal.
Tahun lalu, bekerja sama dengan polisi, organisasi Dog Meat Free Indonesia dan Jakarta Animal Aid Network atau JAAN berhasil menyelamatkan 53
Tiga anjing yang akan dijagal di Sukoharjo yang berbatasan dengan Solo.
Dua pelaku yang tertangkap tangan dikenai hukuman 1 hingga 1 tahun 6 bulan kurungan penjara.
Sementara anjing-anjing tersebut dievakuasi ke shelter perlindungan.
Mereka dikarantina selama beberapa hari untuk diobservasi dan divaksinasi.
Ya, mereka kan waktu kami baru rescue, kondisi mereka tuh betul-betul sangat sangat sangat jelek.
Sampai saking jeleknya sampai kita pikir, aduh, mereka bisa nggak ya hidup gitu loh.
Karena kurus kering, banyak luka terutama di leher yang sangat dalam.
Terus penyakit kulit dan lemas dan betul-betul kami sangat khawatir waktu kita rescue mereka.
Tapi ya untungnya sebagian besar survive dan jadi sehat dan semua bulat-bulat bisa dilihat hari ini.
Dari 53 anjing yang diselamatkan, 3 di antaranya mati karena kondisi kesehatan mereka yang sangat buruk saat diselamatkan.
Oh,
Nyaris setahun setelah penyelamatan di Sukoharjo, anjing-anjing ini memiliki kehidupan layak di rumah penangkaran Jaan di daerah Bogor, Jawa Barat.
Semuanya sehat dan dirawat oleh penjaga serta dokter yang menyayangi mereka.
Salah satu anjing yang diselamatkan waktu itu adalah Liza.
Lisa menjadi anjing favorit di sini karena sifat kalemnya.
Dia ini rescue-nya dari jagal anjing.
Jadi kita pernah rescue jagal anjing di Sukoharjo dan dia adalah salah satu anjingnya.
Iya, udah hampir setahun di sini. Cuma nih sekitar umurnya 2 sampai 3 tahun.
Namun dalam perjalanannya merawat anjing-anjing ini tidak semulus itu.
Beberapa hari setelah diselamatkan, salah satu anjing terdeteksi mengalami distemper dan menulari anjing lainnya.
Gejalanya tiba-tiba, jadi tiba-tiba kejang-kejang, tiba-tiba mulutnya berbusa, terus tiba-tiba kepalanya getar-getar.
Nah itu kita jujur waktu itu kaget sih, karena kita waktu itu nggak mikir itu distemper.
Jadi dengan gejala kejang-kejang tuh.
Bisa aja penyakit lain, misalnya tetanus gitu.
Tidak hanya anjing yang diselamatkan dari Sukoharjo, di shelter ini juga terdapat anjing peliharaan yang ditelantarkan pemiliknya.
Jadi misalnya dibuang pemiliknya ke jalan atau misalnya di abuse atau dia ditaruh di rumah dan tidak diperlakukan dengan baik.
Jadi mereka semua di sini punya cerita masing-masing.
Seperti Nala dan dua saudaranya beserta ayahnya Roy.
Anjing jenis Golden Retriever ini ditampung di Jaan setelah pemiliknya meninggal karena COVID-19.
Pihak Jaan juga membuka kesempatan untuk mengadopsi anjing-anjing di sini.
Sebelum mendapat anjingnya, rumah mereka akan disurvei.
Untuk memastikan anjing yang akan diadopsi mendapatkan hidup yang lebih baik dibanding di Jaan.
Berbicara tentang adopsi, saat ini Jaan tengah bekerja sama dengan Human Rescue International untuk mencarikan rumah untuk anjing yang diselamatkan dari Sukoharjo.
Tidak tanggung-tanggung, anjing-anjing yang sudah sangat dekat dengan mereka ini diterbangkan menuju keluarga barunya di Montreal, Kanada.
Tempat yang berjarak lebih dari 21 jam penerbangan dari Jakarta.
Sebanyak 15 ekor anjing diterbangkan pada Selasa siang.
menyusul lima belas ekor yang telah lebih dari lima belas jam penerbangan
Ekor yang telah lebih dahulu diberangkatkan pada Senin malam.
Sementara 15 ekor lain akan menyusul dikirim pada Rabu malam.
Sementara sisanya akan menetap di shelter Jaan.
Dan seleksi juga sangat ketat di situ.
Jadi kita pede, kita walaupun kita sedih, kita sedih sekali karena dari mereka sudah mau mati sampai sekarang udah sehat, ya ini tuh sebenarnya tuh udah kayak anak kita sendiri lah gitu ya.
Jadi untuk to let them go itu.
Sulit dan kemarin tadi malam juga kelompok pertama kita pada nangis, pada aduh, sedih sekali.
Kalau misalnya mereka ada di sini, kemungkinan mereka dapat rumah tidak besar ya.
Karen Franken menyatakan anjing lokal Indonesia cukup digemari karena lebih kuat dibanding anjing ras yang dianggap sudah overbreeding.
Nantinya setelah anjing-anjing ini diadopsi, pihak HSI akan mensurvei kondisi mereka.
nantinya setelah anjing anjing ini diadopsi pihak hsi akan men survey kondisi mereka dalam selang waktu beberapa bulan sekali